Kasus kekerasan dan pelecehan terhadap wanita di Indonesia semakin marak.
Setiap tahun tidak kurang dari 200 ribu kasus kekerasan terhadap wanita terjadi.
Dan untuk itu kemampuan bela diri tentunya menjadi kebutuhan wanita.
Agar tidak mudah menjadi korban kekerasan dan pelecehan.
Simak tayangannya berikut ini.
2 bulan terakhir, Tami selalu menyempatkan datang ke salah satu sasana bela diri.
Di bilangan selatan Jakarta ini.
Selain untuk menjaga kebugaran,
Latihan Muay Thai yang ia jalani diharapkan mampu memberikan kepercayaan diri.
Bila suatu saat diserang orang jahat.
Iya sih Mbak, emang ngaruh banget.
Soalnya kan di sini kan kita kan dilatih buat nonjok gitu ya, terus nendang, terus ada yang nyikut juga.
Itu ngaruh sih sebenarnya, jadi lebih percaya diri aja.
Kalau misalnya lagi di jalan sendirian, terus nggak ada cowok.
Udah lebih apa ya, lebih percaya diri aja kalau buat nonjok-nonjok orang gitu.
Wanita memang rentan menjadi korban kekerasan dan pelecehan.
Karena itu, teknik-teknik dasar bela diri sebaiknya dipelajari demi keselamatan.
Beberapa teknik sebenarnya cukup mudah dipraktikan bila seorang wanita diserang.
Oke, kita belajar teknik kalau diserang dari belakang ya.
Kayak bisa, kalau kita di grip dari belakang, kita bisa elbow ke bawah atau ke atas.
Nah, kalau otomatis kalau udah di elbow gitu pasti lepas.
Maraknya kasus kekerasan dan pelecehan terhadap wanita membuat kebutuhan akan bela diri meningkat.
Kemampuan dasar bela diri diharapkan bisa mencegah peningkatan angka kekerasan dan pelecehan terhadap wanita.
Katrina Inandia, Jakarta.